Iya, makanya ayah bilang ayah coba. Tapi kalau gagalnya jangan nyalain ayah loh.
Abang lu denger lagi. Nih, kapan si Titi mau lu ajak kemari?
Besok kalinya. Tapi si Titin kagak sendirian ke sininya. Sama abangnya.
Orang tuanya juga kagak apa-apa. Lebih baik. Moncos.
Cepetan. Lo kayak pengantin sunat aja.
Bawa jamban. Habis bersihin kandang kambing, Bang. Nih.
Biasa, ya. Ya makin bau aja dong. Ya udah, lo mau wangi kerja di salon. Mainin kambing, Mat. Iya, sambilan aja. Ntar malam, ane kemari.
Langsung gue urus nih kerjaan. Iya deh. Ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam.
Ada apa lo?
Firasat ayah nggak enak, Bang.
Curiga, ah, lo nggak usah ikut campur deh.
Ini urusan orang gede.
Lagian jangan suka curiga.
Jangan pikiran jelek sama orang.
Serahin aja yang di atas.
Udah deh, kerja sana.
Dasar kambing rasa lu. Kerjaan lu cuma nyusahin melulu.
Disuruh kawin nggak mau. Pikir dong, pakai ini dong. Udah, lu rasain tuh kain Eh, Moncos. Eh.
Orang dia maluan, saya mau sarungan, larian.
Lari-larian kambing dipukulin begitu.
Kalau dia nggak mau kawin jangan dipaksa.
Mau ke mana lo?
Tadi abang suruh pergi.
Lu urusin tuh pupuk-pupuk sana semua. Pupukin pohon-pohonan.
Tuh pakai pengisi sana.
Abang urusan begituan melulu.
Bang. Makan aja diurusin. Kerja.
Dulu. Biar kuat ya.
Udah bau tokai.
Gua nganterin.
Stop.
Syukur-syukur malah guyu.
Emangnya enak ketiban sepeda?
Makanya jangan suka ngebut.
Sing ngebor sapa?
Ketabrak wedhus kok.
Lu lihat tuh kambing pop ini.
Suruh diambil kop surat tempat di mana dia kerja.
Lu jangan lupa yang ada stempelnya.

Habis itu lu pergi ke tempat Bang Masani.
Lu tanya sama dia, berapa harus kita sewa?
Lu jangan cuma manggut-manggut doang dong, Sar.
Kayak burung pelatuk aja sih lu.
Habis saya harus bagaimana?
Semua kan situ yang ngatur.
Saya tinggal nurutin perintah saja.
Sar, tugas lu masih banyak.
Lu usahain rumahnya si Jambul.
Bawa kop surat hotelnya.
Sekalian lu bawa kemari.
Suruh dia nemuin kita di warung si Hindun.
Tapi buat apa sih?
Si Jambul kamu suruh ngambil kop surat hotel.
Lu mau duit apa kagak sih?
Ya mau dong, tapi kan saya belum ngerti.
Kenapa Jambul harus ngambil kop surat hotel segala?
Lu tenang aja.
Si Mamat mana mau bisa percaya sama kita?
Gua mau bikin surat pesenan sewa kembang.
Kesenian di kok surat itu.
Udah itu kita liatin tuh surat sama si Mamat.
Kita jelasin sama dia.
Udah berapa banyak kita habis duit bakal ngurusin.
Order. Terus habis itu.
Bujuk lo, Sar. Lu nurut aja kenapa sih?
Yang penting kan komisi.
Yang penting ada duitnya.
Iya. Intinya kan lo itu.
Sekarang, Sar, tugas lu nemuin si Jambul.
Lah iya dong. Kalau besok pagi kan dia udah pulang kerja.
Justru malam ini.
Pungpung dia jaga malam.
Iya dah, yang penting komisinya dah ya.
Ada apa? Itu motor.
iya dah yang penting komisinya raya
Kagak gua kunci. Gua mau tidur.
Bentaran. Ntar jam 11.
Lu bangunin gua.

Cepetan. Meh, si Titi nih kira-kira.
Mau kagak dijodohin sama
Abang lu. Ya pelan-pelan.
Tanya, masa ayah mau langsung.
Jodohin. Lagian kan Bang Mama.
Udah tua, belum tentu si Titin mau.
Coba dong, namanya juga usaha.
Lagian zaman sekarang.
Masih banyak kakek-kakek bininya muda.
iya dah yang penting komisinya raya
Punya apaan? Kembang sama kambing si beken. Mana mau, Ce.
Hidup bakalan susah, Nyak.
Ya, siapa tahu si Titin mau. Iya, makanya ayah.
Bilang aja coba. Tapi kalau gagalnya jangan nyalain.
Ntar abang lu denger lagi. Nih, kapan?
eh si titin kira kiranya mau gak dijodohin sama abang lu

Apa-apa, lebih baik. Tapi menurut lu si Titin baik.

nah abang lu kan gak tua tua amat segitu sih
lihat kakek kakek juga duitnya banyak mobilnya ada tujuh belas
mau bang mamak kenapaan
bang mamak kambing si bek yang
mau cewek hidup bakalan susah nya
coba aja siapa tau si titin mau

nih kapan si titin mau lu ajak kemari
hmm besok kalinya

kalu kagak mana mawanya teman ama dia
mbampeng buddy disini hesitant
baya estaban aja ball delegates